Oke, ngomong-ngomong soal barongsai ya, selalu hadir dan identik pasti dengan perayaan Imlek.
Nah, perayaan Imlek memang tidak lengkap tanpa kehadiran tarian barongsai.
Nah, di setiap kemeriahan momen Imlek, baik misalnya di vihara, kelenteng, mall, pusat perbelanjaan,
Di setiap keramaian, intinya barongsai ini selalu menjadi pertunjukan yang ditunggu-tunggu.
Saya waktu kecil selalu pengen banget kalau ngelihat barongsai di saat Imlek ya.
Bukan sekedar menghibur, tetapi barongsai juga punya nilai filosofi dan juga sejarah bagi etnis atau masyarakat Tionghoa.
Nah, apa sih nilai filosofinya saya hadirkan?
Ini buat saya, teman-teman saya, orang-orang yang hari ini nggak kebagian nonton barongsai ya.
Ini kita lihat berdasarkan kepercayaan tradisional dari masyarakat Tionghoa.
Nah, singa merupakan simbol keberanian, stabilitas, dan juga keunggulan.
Lalu kenapa sih barongsai
Ini selalu identik dengan perayaan Imlek dan juga masyarakat Tionghoa.
Saya buka nih barongsainya, klentengnya, semua ada di sini di studio saya.
Menurut kepercayaan leluhur etnis Tionghoa, nah.
Awal tahun baru ini dikala Dewa Dewi kembali ke kayangan ya.
Roh-roh jahat katanya semakin bebas berkeliaran, mengganggu penghuni bumi.
Nah, karenanya masyarakat Tionghoa kuno menggelar ada satu ritual.
Yang berupa tarian barongsai untuk mengusir roh-roh jahat tersebut.
Tapi di versi lain, ada versi lainnya juga nih ya.
Ih, datang nih barongsainya.
Ini juga menyebutkan ada legenda yang berkembang dahulu kala.
Di mana kehadiran makhluk jadi-jadian yang suka menyerang anak-anak kecil.
Maka untuk mengusir makhluk menyeramkan tersebut, roh jahat tersebut juga dihadirkan musik.
Dan juga sesuatu berwarna merah.
Yaitu barongsai.
Jadi kalau saya pakai baju merah bisa mengusir roh jahat.
Oke, mengapa barongsai selalu dihadirkan?
Di setiap momen atau perayaan Imlek nih.
Tujuannya pastinya adalah untuk mengusir roh-roh jahat tadi ya.
Dan juga aura-aura buruk.
Ada suara pukulan, ada simbal, kemudian gong, ada juga gendang.
Yang selalu mengiringi setiap tarian barongsai jadi lebih atraktif gitu, lebih hidup lagi.
Masyarakat juga kemudian percaya bahwa tarian barongsai ini membawa keberuntungan.
Karenanya tarian barongsai tidak hanya hadir di perayaan Imlek.
Tapi juga di beberapa acara penting lain, misalnya peresmian bangunan, pendirian kelenteng dan juga sebagainya ya.
Barongsai sendiri merupakan akulturasi budaya Tiongkok di Indonesia.
Barong berasal dari kesenian Bali, yaitu boneka yang dimainkan manusia di dalamnya.
Sedangkan Sai dalam bahasa Hokkien berarti singa.
Nah, klimaks dari pertunjukan barongsai adalah ketika singa memakan amplop berisi uang.
Ini ditujukan sebagai hadiah untuk singa tersebut.
Di atas amplop biasanya juga ada ditaruh kayak selada gitu, sayuran selada semacamnya ya.
Hari ini terobati karena nggak bisa ngeliat barongsai di Vihara, di Kelenteng, di mall-mall sama keluarga.
Jadi ada barang saya di studio saya.
Terima kasih buat barongsainya.